Para siswa ini tetap harus merasakan tegangnya pertempuran.
Dan merayap di lumpur sembari ditembaki peluru sungguhan.
Pendidikan bagi calon prajurit Korps Wanita Angkatan Darat.
Bermula di Pusat Pendidikan Kowad di kawasan Lembang, Bandung, Jawa Barat.
Setelah lolos seleksi penerimaan,
Para siswa digembleng dan dididik selama 5 bulan.
Pada awal 2000.
Ada 62 siswa yang dididik dan kini bersiap memasuki tahap akhir pendidikan.
Di tahap akhir ini mereka akan melakukan latihan berganda.
Selama 5 hari 5 malam di hutan di kawasan Pengalengan, Jawa Barat.
Semua materi teori dan praktek yang telah disampaikan selama 5 bulan terakhir.
Mendidik dan melatih calon prajurit tentu bukan perkara mudah.
Apakah ada perbedaan melatih prajurit wanita dan prajurit pria?
Bu, perbedaannya pendidikan antara prajurit perempuan seperti ini dengan yang laki-laki apa, Bu?
Ya, perbedaannya dia sebenarnya sih untuk dasar-dasar prajuritnya semua sama.
Sambil kita didik dia juga dengan sentuhan juga tentang kewanitaan.
Jadi ya ada ya misalkan kan kalau sama laki-laki.
Untuk jasnya saja dia kalau.
Dia tidak pakai pull up, tapi dia chinning.
Nah, seperti itu. Ada perbedaan sedikit lah ya berarti ya dari sisi jasmaninya gitu. Oke.
Dari perlakuan itunya.
Sementara kan dia wanita ya.
Mungkin ada masa-masa dia transisi.
Dianya tiap bulan yang seperti itu.
Itu Bu, kalau soal wanita itu kan punya apa ya, punya kodrat gitu ya.
Bahwa dia tiap bulan ada datang bulan gitu.
Ada dispensasi khusus nggak sih mengenai hal-hal semacam itu ya?
Sesuatu yang berbau kewanitaan gitu. Ya.
Lihat dari kondisinya.
Berarti kan kalau memang dia ada sesuatu dalam tubuhnya.
Ya, ada dia mungkin ke KSA, kesehatan kan.
Berarti ada dispensasi juga ya buat mereka ya?
Selama itu Memang dia sakit dalam hal itu ya kita berikan, nggak masalah.
Yang penting dia dalam keadaan sehat, kita lakukan pendidikan.
Sejauh ini saya lihat gitu ya, kalau dari Kowad sendiri.
Belum banyak Kowad yang istilahnya menjadi komandan satuan gitu Bu ya.
Komandan batalion tempur misalnya gitu.
Ada nggak sih Bu harapan untuk suatu saat kawat-kawat kita ini akan
Ditempatkan di garis depan juga gitu, di korps tempur.
Ya mudah-mudahan, semuanya kan dinamis ya.
Berubah, ada perubahan-perubahan dengan adanya.
Ya bisa saja kemungkinan itu ada.
Arah ke sana udah ada ya berarti ya?
Untuk yang jadi penerbang kemarin, tahun ini sudah dilantik itu.
Untuk ada yang korp penerbang.
Jadi perwira penerbang ya.
Iya, dari Akmil bisa saja.
Mungkin nanti suatu waktu atau entah kapan, ya mudah-mudahan ke depan.
Ada yang menjadi komandan batalion atau apa pun ya bisa saja.
Menjelang latihan berganda yang merupakan ujian akhir,
Segala persiapan dicek ulang baik oleh siswa sendiri maupun pelatih.
Senjata, pakaian ganti, ransum, dan bahan bakar.
Semua telah disiapkan dengan rapi.
Kini para calon prajurit wanita ini akan berangkat menuju ujian yang sesungguhnya.
menjelang sore hari para siswi dari pusnik kowatan

Di daerah Pengalengan, Jawa Barat.
Dan selama 5 hari ke depan nantinya, mereka ini akan ditempa secara fisik dan mentalnya.
Pagi hari di kawasan Pengalengan, Bandung, Jawa Barat.
Siswa didampingi belasan pelatih telah bersiap di sebuah lapangan.
Setelah membagi kelompok.
Masing-masing siswa ini diperintahkan melakukan penyamaran.
Ini tanda bahwa latihan berganda telah dimulai.
Semua perintah yang diberikan harus dilakukan dengan cepat dan tepat.
Tak ada waktu lagi untuk bersantai, apalagi bercanda.
Hukuman dan peringatan dari pelatih terus memacu para siswa.
Usai melakukan berbagai macam persiapan seperti penyamaran seperti ini.
Maka latihan berganda para calon siswa ini akan segera dimulai.
Dan latihan nantinya akan dilaksanakan di Komando Pendidikan Rindam 3 Pangalengan, Bandung.
Dan selain tekanan dari para pelatih,
Cuaca yang cukup dingin ini juga menekan mental para si calon siswa ini.
Setelah penyamaran usai.
Para siswa ini kembali berlatih gerakan-gerakan dan formasi kering.
Latihan fase pertama yang akan dihadapi nanti tidak main-main.
Para siswa ini harus merayap sembari ditembaki peluru.

Latihan ini dinamakan.
Infiltrasi tempur.
Jadi, para siswa harus melaju di tengah desingan peluru.
Lalu merangsek menyerbu menuju posisi musuh.
Disiplin, berani, dan kekompakan menjadi kunci keselamatan.
Setelah dirasa cukup, para siswa ini menuju medan.

semuanya dari mvm

Pangalengan, Bandung, Jawa Barat.
Mendung dan gerimis membuat udara kawasan pegunungan ini terasa membeku.
Meski demikian, 62 prajurit siswa Korps Wanita Angkatan Darat.
Tetap harus mendaki bukit dan menuruni lembah.
Di lokasi yang ditentukan, kedatangan mereka disambut rentetan senapan mesin.
Inilah latihan infiltration combat atau infiltrasi tempur.
Yang merupakan tahap awal dalam latihan berganda Kowad TNI AD.
Para siswa ini kemudian merayap maju.
Sementara peluru tajam beterbangan hanya beberapa sentimeter dari tubuh mereka.
Tak ada kata mundur, meski lapangan dipenuhi genangan air dan lumpur.
Setelah mencapai batas yang ditentukan.
Para calon prajurit wanita ini menyerbu lokasi musuh.
Yang bikin Anda berani apa?
Yang bikin saya berani adalah teman-teman memotivasi saya sebagai teman, memotivasi saya.
Agar bisa melewati rintangan atau esai ini sampai dengan selesai.
Jadi teman-teman Anda yang memotivasi Anda supaya ini.
Artinya sudah sangat dekat lah ya dengan teman-teman gitu.
Ini kan udah berapa bulan keberapa ikut latihan?
Sudah akhir di bulan kelima, bulan Februari.
Dari semua fase itu latihan itu, yang paling berat yang mana?
Nah, sekarang ini.
Sebelumnya pernah nggak ngebayangin ketika masuk tentara bakal di kayak giniin?
Siap, tidak pernah.
Belum pernah ngebantu.
Siap, rasa kaget itu ada.
Pada saat ditembak itu.
Kaget ada muncul.
Bagaimana saya bisa melewati ini sampai dengan selesai.
Ujian yang berat dan menantang maut akhirnya bisa diselesaikan dengan baik.
Meski demikian, bukan berarti pelatihan telah usai.
Siswa tak lupa beribadah sesuai agama masing-masing.
Setelah beristirahat, para siswa ini harus menyelesaikan ujian berikutnya.
Yaitu berlatih navigasi dan kesehatan lapangan.
Langkah selanjutnya itu letakkan.
Pada materi kesehatan lapangan, para siswa harus bisa mempraktikkan pertolongan pertama dalam kecelakaan.
Dalam tugas nantinya.
Bisa jadi rekan mereka mengalami kecelakaan.
Baik akibat bertempur atau sebab lainnya.
Sementara dalam latihan navigasi.
Para siswa ini harus bisa mencapai lokasi yang ditentukan dengan bekal peta dan kompas.
Meski saat ini sudah ada satelit navigasi.
Keterampilan menggunakan peta dan kompas masih relevan dan dibutuhkan.
Hampir seluruh siswa telah menyelesaikan tahap latihan navigasi.
Mereka lalu bersiap-siap untuk ujian berikutnya.

Materi ini sebenarnya.
Tidak terlalu menguji fisik.
Namun dengan hujan dan cuaca yang cukup dingin.
Maka ketahanan fisik.
Juga diperlukan dalam materi ini.
Para siswa harus menyampaikan berita dari pos pertama ke pos akhir.
Ada 5 pos yang harus dilalui.
Dan setiap pos memiliki tantangan tersendiri.
Di salah satu pos misalnya.
Para pelatih akan berupaya mengambil beberapa barang bawaan siswa.
Bisa secara halus.
Bisa juga meminta dengan paksa.
Tugas siswa adalah mempertahankan barang bawaan mereka tersebut.
Jika gagal, hukuman telah menanti. Berapa? Simpan barang sini. Simpan.
Di tengah kegelapan malam dan hujan.
Para siswa ini akhirnya mencapai titik finish.
Beberapa siswa yang melakukan kesalahan mendapatkan hukuman.
Ujian untuk hari pertama akhirnya bisa dilalui dengan selamat.
Masih ada 4 hari lagi dengan ujian yang tak kalah menantang.
Ya, berdiri kamu.
Hari, udara dingin Pengaleng.
Sebanyak 62 prajurit siswa Pusat Pendidikan Koat.
Kembali bersiap menempuh ujian dan tantangan berikutnya.
Kali ini, yang diujikan adalah aplikasi materi ketangkasan.
Pada fase ini, para siswa harus menjalani materi meluncur.
Bela diri militer, melempar kapak dan pisau, dan lainnya.
Setelah semua siap, satu persatu siswa menyambut tantangan.
Yang pertama harus dihadapi adalah meluncur atau flying fox.
Pada materi ini, jelas yang diujikan adalah keberanian masing-masing siswa.
Usai tantangan pertama, siswa kembali berjalan menuju pos berikutnya.
Yaitu menaiki dan menuruni jaring pendarat.
Selanjutnya para siswa ditantang materi bela diri militer.
Pada materi ini, yang diujikan adalah bela diri militer Yong Modo.
Usai bela diri militer, siswa ditantang menaiki dan menuruni bukit.
Hujan yang membasahi kawasan Pengalengan selama beberapa hari terakhir.
Membuat perbukitan semakin licin.
Ini tentu menambah kesulitan dan risiko bagi para siswa.
Setelah ujian menaiki dan menuruni bukit dilalui dengan aman, selanjutnya.
Adalah materi perkelahian menggunakan sangkur.
Tadi dari berbagai macam itu, yang paling berat yang mana?
Nggak ada yang berat.
Nggak ada yang berat?
Oh, menantang bahasanya. Oke.
Masih siap buat.
hah masih siap buat
Masih banyak yang belum jadi tetap siap.
Siap nggak siap harus siap.
Ini jaga kesehatannya gimana?
Ya makan yang banyak, istirahat yang cukup.
kan istirahat gak pernah cukup
Hingga titik ini, para siswa sudah berjalan sejauh beberapa kilometer.
Dengan membawa beban 11 kg.
Di saat tubuh semakin lelah.
Tibalah tantangan berikutnya.
Yaitu lempar kapak dan pisau.
Meski prajurit TNI dibekali dengan senjata api.
Keahlian melempar pisau dan kapak masih diperlukan.
Pasalnya, setiap prajurit dituntut mampu terus bertempur.
Meski amunisi telah habis.
Di pos akhir, para siswa menjalani ujian menyeberang titian tali.
Setelah itu mereka masuk titik finish dan bisa beristirahat sejenak.
Usai istirahat, para prajurit siswa kini dibagi dalam regu-regu.
Secara berkelompok, mereka melaju menuju hutan di perbukitan.
Di kawasan Pengalengan, Bandung, Jawa Barat.
Setelah melalui berbagai rintangan dan ujian,
Para calon prajurit wanita ini bersiap untuk melakukan tantangan berikutnya.
Yaitu melakukan pertempuran dengan menggunakan senapan.
Ya, inilah materi simulasi pertempuran sesungguhnya.
Kali ini, para siswa dibekali senapan M16 dengan amunisi hampa.
Para siswa ini akan menerapkan taktik tempur gerak maju serangan.
Dan pertahanan secara berkelompok.
Di beberapa titik perjalanan, para siswa seolah ditembaki oleh musuh.
Mereka harus bersiaga bersembunyi, mencari asal tembakan.
Dan melumpuhkan musuh.
Semua dilakukan dengan taktik yang sudah diajarkan sebelumnya.
Hujan yang turun cukup lebat menambah dramatis suasana pertempuran.
Basah dan dingin tidak membuat para siswa ini melemah.
Bahkan ketika harus bertempur sembari mendaki bukit.
Para siswa perempuan ini masih tetap terlihat bersemangat.
Meski sulit.
Akhirnya, tantangan akhir ini berhasil ditaklukkan.
Selain yang medan, tantangannya apa aja sih kalau misalnya kita melakukan latihan seperti ini?
Tantangannya mungkin cuaca.
Cuaca jelas, ini udah basah kuyup, berarti kan hujan.
Memang di Pangalengan lagi musim hujan.
Terus yang kedua Medan.
Otomatis pasti tanjakan.
Bagaimana kita mengatasi semuanya.
Per anggota bisa melaksanakan serangan tersebut dengan medan yang ada.
Misalnya tadi yang Bapak lihat kan menanjak, bagaimana sampai kita teratasi dengan bersap, sampai merebut sasaran yang kita dapat.
Bu, salah satu tugas pelatih itu kan selain melakukan pelatihan secara militer.
Juga membentuk ikatan dari persaudaraan dari si siswa dan juga menjadi orang tua.
Ibu punya kiat-kiat khusus nggak untuk bagaimana caranya menjadi orang tua atau menjadi kakak bagi siswa-siswa ini gitu?
Kebetulan saya jadi dan kelasnya langsung.
Bagaimana cara mendidik mereka, saya membawanya pada dilihat dari situasinya.
Kapan saya harus mengajak mereka untuk bercanda, kapan saya harus serius, karena dilihat situasinya dulu.
Kalau memang kita lagi latihan begini ya berarti kita harus serius.
Kita diperanggapkan di serangan dengan musuh, bagaimana berhadapan, jadi tidak main-main.
Jadi memang harus itu ya.
Harus bisa melihat kondisinya bagaimana.
Kalau misalnya pada saat kita bimsuh, misalnya di kelas, saya berarti sebagai orang tua, sebagai kakak.
Bisa merangkul mereka, menerima keluhan-keluhan mereka, memberikan saran, dan sebagainya.
Sejatinya memang proses pendidikan seorang prajurit tidak lepas dari peran.
Pelatih dan pembimbingnya.
Meski terkesan galak dan tegas, hal itu dibutuhkan selain untuk menempa mental, juga demi keselamatan sang siswa.
Pasalnya, latihan militer seperti yang dijalani para siswa ini menuntut disiplin yang tinggi.
Salah sedikit, nyawa taruhannya.
Setelah 5 hari berjuang di medan yang keras, inilah saat-saat yang membahagiakan.
Bagi para siswa prajurit.
Hari ini, mereka akan menjalani upacara pelantikan yang menandakan kelulusan mereka.
Tak ada lagi wajah-wajah lelah dan penuh coreng-moreng samaran.
Senyum, canda, ceria mewarnai markas Komando Pendidikan Koat di Lembang.

Karena orang tua atau kerabat mereka berhalangan hadir.
Upacara pelantikan akhirnya dimulai dengan khidmat.
Pelantikan dipimpin langsung oleh Komandan Kodiklat TNI Angkatan Darat, Letjen TNI Andika Perkasa.
Pencopotan tanda prajurit siswa dan penyematan pangkat menjadi tanda para wanita perkasa ini telah lulus menjadi prajurit TNI Angkatan Darat dengan pangkat Sersan.
tanda setiap hari
Akan setia kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Usai upacara, para orang tua dan kerabat diperkenankan menyambut anak-anak mereka yang telah terpisah selama 5 bulan.
Lapangan upacara dipenuhi suasana haru dan bangga.
60.
Dua prajurit muda telah lahir.
Dengan berakhirnya pendidikan penuh keringat dan air mata.
keringat dan air mata ini
Para wanita ini tidak lagi sekedar mawar penghias taman.
Tetapi mereka adalah melati pagar bangsa.